KPK menemukan sejumlah transaksi keuangan yang diduga berkaitan dengan dugaan korupsi pengadaan barang dan jasa oleh Setjen DPR RI.
Menurut juru bicara penindakan dan kelembagaan KPK Ali Fikri, penggeledahan dilakukan di 5 lokasi berbeda dalam rentang 2 hari.
Dari seluruh proses penggeledahan, penyidik mengamankan sejumlah dokumen, barang bukti elektronik, termasuk transaksi keuangan sejumlah uang.
Ali menekankan KPK telah menetapkan sejumlah pihak sebagai tersangka terkait dugaan korupsi pengadaan barang dan jasa dalam rangka kelengkapan rumah dinas DPR RI. Ini.
Di beberapa lokasi, tim menemukan beberapa dokumen yang berkaitan dengan pengerjaan proyek, kemudian juga bukti elektronik dan juga temuan transaksi keuangan.
Berupa transfer sejumlah uang.
Yang diduga kuat memiliki keterkaitan dengan peran para pihak yang ditetapkan sebagai tersangka.
Dan kami juga ingin sampaikan dan pastikan bahwa dalam proses penyidikan ini KPK telah menetapkan beberapa pihak sebagai tersangka.
Yang kami yakin teman-teman sudah tahu identitas dari para tersangka.
Namun sekali lagi nanti pengumuman resminya adalah ketika.
Cukup. Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor Setjen DPR terkait kasus dugaan korupsi pengadaan rumah jabatan DPR Selasa kemarin.
Usai menggeledah kantor Setjen DPR, penyidik KPK membawa dua koper dan satu tas ransel hitam keluar dari gedung Setjen DPR.
Penggeledahan yang dilakukan KPK di kantor Setjen DPR berkaitan dengan dugaan korupsi pengadaan rumah jabatan DPR tahun 2020.
Diduga terdapat sejumlah pelanggaran atau markup dalam pengadaan barang dan jasa PBJ dalam proyek tersebut.
Rumah dinas itu ada di Kalibata dan Ulujami. Dugaan korupsi ada pada pengadaan perabotan rumah.
Sebelumnya LPSE merilis data nilai lelang pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020 di Kalibata dan Ulujami.
Nilai lelang pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020 Blok A dan B senilai 39,7 miliar.
Jumlah ini untuk peralatan seperti furniture, perabot rumah tangga, alat olahraga, alat musik, alat kesenian, hingga tabung gas kosong.
Sementara untuk pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020, rumah jabatan anggota DPR RI Kalibata Blok C dan D senilai 37
Miliar rupiah. Untuk pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020, rumah jabatan anggota DPR Kalibata Blok E dan F nilainya 33,9 miliar rupiah.
Ini juga untuk kebutuhan yang sama dengan empat blok lain.